Sulawesi Selatan menyebut perilaku memamerkan perhiasan setelah menunaikan ibadah haji justru menodai ibadah haji.
Ya kalau dibilang dulu kan aku pertama kali dari kampung itu kan, dari Banyumas itu kan SMA itu kan aku ke Argo Pantes ya.
Dari yang ITF 15.000 pun dapet.
Kalau dulu wishlist balap gue pengen jadi pembalap F1.
Melalui ketekunan iman kita dalam menunggu kedatangan Yesus yang kedua kali.
Namun saat akhir pekan dan hari libur bisa mencapai 4 kuintal daging.
Dan tidak tahu status zonasinya, sehingga akhirnya zona RT mereka yang tadinya hijau bisa menjadi kuning ataupun oranye.